Kamu pergi aja.
Kalau Mas nggak boleh ikut,
Anggap aja ini waktu buat Mas istirahat.
Kalau Mas ngizinin mukanya tuh senyum. Boleh Adriana.
Pakai gigi rapet juga gak apa-apa.
Sayang, Mama tuh terima kasih sekali sama kamu.
Karena mama ngerasa kamu itu bukan sekedar anak mama.
Tapi teman curhat mama, mama bisa nyeritain apa pun.
Dan kamu selalu ngedukung Mama.
Mama senang dan terharu sekali. Makasih ya, Nak.
Ma, apa pun di dunia ini yang bisa bikin mama bahagia.
Mondi pasti dukung, Ma.
Ya Allah, semoga semua ini menghilangkan kebencian Mondi sama papanya.
Karena kalau papanya sudah di Indonesia.
Mondi suka uring-uringan gak jelas.
Aku mau Mondi seperti ini terus, walaupun nanti ketemu sama papa kandungnya.
Tante Marisa pasti suka banget deh sama hadiah ini.
Adriana gitu selalu ngasih yang terbaik.
Adriana bikin kado buat siapa tuh?
Jangan-jangan itu kado buat mamanya Boy.
Adriana tuh berniat datang ke pesta itu.
Makanya dia pengaruhin papi biar ngelarang aku datang.
Gue kan belum copot CCTV-nya.
Gue coba dulu ah.
Itu bisa jadi bumerang buat gue yang ada si anak natchkal itu bisa ngadu sama papinya.
Hah?
Satu, dua.
Oke.
papi kanda mengelaran
hah satu dua tiga
Dari kemarin-kemarin kayak dicopot-copotin tuh CCTV-nya.
Semuanya gue pasang CCTV.
1000 CCTV di rumah gue.
Itu urusan gue.
Mau gue taruh pita.
Pita, pita, pita semuanya juga urusan gue.
Bukan urusan lo, kan rumah-rumah gue.
Oh, kurang jauh nih.
Nah, gitu dong, Mahmud.
Dari kemarin-kemarin kek keluarin sosok aslinya.
Kalau kayak gini kan enak ngeliatnya kan.
Ngapain coba dari kemarin-kemarin?
Acting sok lembut, sok baik.
Lo pikir kita bintang film?
Gue turun dulu sebentar.
Kalau misalnya gue belum nikah sama papi lo.
Mungkin gue udah bakalan jadi artis terkenal.
Cocok emang gue jadi artis terkenal.
Emangnya ada yang nyuruh lo nikah sama bokap gue?
enggak ada kan

Terus kenapa jadi salah gue?
Eh, bener-bener nih ya.
Yaudah deh, Mahmud.
Eh, nggak salah.
Yaudah Mas, tolong ya.
Cantik.
Rambut panjang, dandan dipanggil mas-mas.
Mas, aku mau ngomong sesuatu sama Mas.
Nanti malam teman-teman SMA aku ngajakin aku ngumpul-ngumpul bareng gitu, Mas.
Boleh nggak aku ikutan?
Ya boleh dong.
Apalagi ntar malam kan Mas nggak ada kerjaan.
Jadi Mas bisa nemenin kamu, sayang.
Duh, nih aki-aki malah mau ikutan segala.
Gimana caranya supaya nih aki-aki gak usah ikutan gue?
Bukan Adriana namanya kalau Adriana nggak bisa cari akal.
Sayang, acaranya di mana?
Kalau misalnya Mas nggak ikut, gak apa-apa.
Karena ini sebenarnya acara cewek-cewek gitu, Mas.
Jadi yang udah menikah suaminya nggak boleh ikutan.
Yang belum menikah pacarnya juga nggak boleh ikutan.
Biasalah ngumpul cewek-cewek gitu.
Ngomongin masalah perempuan juga.
Boleh nggak Mas nggak ikutan?
Jadi aku pergi sendirian aja.
Cewek semua masalahnya, Mas.
Terus ada yang ngeliatin Mas.
Selama ini Adriana selalu nolak.
Kalau aku temani di saat ada acara sama temen-temennya.
Malah dia juga sempat ngakuin kalau ini papinya.
Apa Adriana malu ya punya suami seperti aku?
Kok Mas diam aja sih?
Biasa kalau diem antara nggak ngizinin.
Atau lagi marah.
Apalagi ngambek.
Tuh, mukanya begitu tuh.
Yaudah deh, gak apa-apa, Mas.
Kalau misalkan Mas nggak ngizinin, nggak masalah.
Aku gak jadi pergi.
Sama teman-temanku aku nggak ikutan.
Ntar aku bilang kalau suami tercinta membutuhkan aku di rumah.
Walaupun sebenarnya ya.
Aku udah lama banget gak ketemu temanku ini, Mas.
Dia kebetulan lagi ada di Indonesia.
Biasanya dia di luar negeri gitu, Mas.
Jadi kita ngumpul-ngumpul.
Pengen ketemuan gitu.
Tapi ya gak masalah.
Gak pergi juga gak apa-apa.
Yang penting mukanya Mas.
Kenapa nggak jadi pergi?
Kamu pergi aja.
Kalau Mas nggak boleh ikut.
Ya nggak apa-apa.
Anggap aja ini waktu buat Mas istirahat.
Mukanya tuh senyum.
Pakai gigi rapet juga gak apa-apa.
Mas itu memang harus istirahat.
Biar besok kerjanya itu lebih fit.
Gue gak percaya deh kalau Adriana itu.
Beneran mau ketemu sama teman SMA-nya.
Dia mau pergi ke acara papa mamanya Boy.
Makanya semalam dia udah siapin kado.
Nah, ini cakep.
Yang cakep ya.
Kayaknya aku harus telepon Clara deh.
Clara, kamu jangan lupa ya.
Tepat waktu alias on time gitu.
Iya, insya Allah, Tante.
Tapi Clara ragu deh, Tante.
Kamu ragu kenapa?
Kok mendadak ragu?
Soalnya kemarin pas kita latihan.
Boy kenalin Clara sama pacarnya.
Boy itu gak pernah cerita sama tante.
Kok si Reva itu pacarnya Boy.
Enggak, itu mah gak benar.
Tapi emang bener.
Kalau Reva itu deket sama si Boy.
Itu yang namanya Reva.
Yang tante cerita sama kamu.
Yang tante gak suka sama dia.
Itu yang gak cocok sama tante.
Soalnya kalau Reva itu pergi sama si Boy.
Boy perginya bersih, pulangnya babak belur.
Dan kamu harus tahu, Clara.
Boy itu anak satu-satunya.
Tante gak mau dong anak tante tuh babak belur.
Ya udah, jadi.
Ya udah, jadi kamu gak usah ragu lagi, oke?
Pokoknya gak ada lagi keraguan di hati kamu.
Yang penting kamu harus datang.
Terus dandan dengan cantik.